Tapi Rai Surawisesa.
Dia tidak mengizinkanmu untuk masuk ke dalam wisma itu, Rai.
Tidak apa-apa, Yunda.
Pasti sekarang Rai Surawisesa sudah tidur.
Aku akan ke Wisma Kesatrian lewat ruang tamu.
Insya Allah, Rai Surawisesa tidak mencelakaiku.
Baiklah kalau begitu, Rai.
Aku langsung sang Syekh Guru.
Raden Walasungsang.
Kisanak pasti berbohong.
Raden Walasungsang telah meninggal dunia.
Aku benar-benar Walang Sungsang.
Ada seseorang yang merubah wajahku.
Ketika aku hendak Pajajaran.
Kisanak Raden Walasungsang.
Kenapa Kisanak membeberkan rahasia itu padaku?
Kisanak telah bertemu dengan Raden Kian Santang.
Dan Nimas Rara Santang.
Aku takut memberitahu mereka, Syekh Guru.
Dan aku juga takut.
Kalau mereka terlibat.
Mereka semuanya dalam bahaya.
Aku butuh bantuan Syekh Guru.
Untuk memecahkan semua masalah ini.
Dia memang Raden Walasungsang.
Aku tidak.
Percaya begitu saja.
Siapa penyusup itu?
Kenapa kanuragannya sangat tinggi?
Ada penyusup yang datang ke istana.
Di mana penyusup itu, Rai?
Sebaiknya kita jangan gegabah.
Mungkin saja penyusup itu sudah menyiapkan jebakan untuk kita.
Lebih baik sekarang kita memperketat penjagaan istana saja.
Aku harus menguji apa benar jurus yang dia keluarkan tadi.
Jurus Lebur Serayu.
Atau sekedar jurus lain yang mirip.
Kamu tunjukkan jurus lebur serayu.
Baik, Syekh.
seberang kek wirklich
Kamu Raden Walasungsang.
Jurus Lebur Sedayu.
Adalah jurus rahasia.
Yang aku turunkan.
Hanya kepada murid-murid.
Terima kasih, Syekh Guru.
Syekh Guru telah percaya kepadaku.
Ternyata kau benar.
Bersalah. Hamba pantas dihukum. Tidak seharusnya hamba membiarkan penyusup masuk ke dalam istana. Tidak, Paman.
Memang orang itu sakti. Aku saja tidak bisa menangkapnya, Paman. Benar, Paman. Yang terpenting saat ini, Paman memperketat penjagaan istana. Baik, Nyimas Lara Santang. Baiklah, Paman.
Lebih baik Yunda istirahat.
Aku akan ke Wisma Kesatria.
Dia tidak mengizinkanmu untuk masuk ke dalam wisma itu, Rai.
Tidak apa-apa, Yunda.
Pasti sekarang Rai Surawisesa.
Aku akan ke Wisma Kesatrian.
Lewat ruang tamu.
Rai Surawisesa tidak mencelakaiku.
Baiklah kalau begitu, Rai.
Mantra susuk Amjani.
Mantra apa itu, Syekh Guru?
Itu adalah ilmu iblis.
Yang bisa merubah muka seseorang.
Sesuai dengan keinginan pemilik mantra ini.
Sebenarnya mantra itu sudah musnah.
Tiba-tiba muncul kembali.
Apa yang harus aku lakukan?
Apakah wajahku ini bisa kembali lagi, Syekh Guru?
Penangkal mantra itu.
Raden beristirahatlah.
Saya akan menghadap Gusti Prabu.
Untuk melaporkan persoalan.
Semoga Gusti Prabu.
Gusti Prabu mengetahui.
Sebaiknya Raden merasa.
Merahasiakan persoalan ini.
baik syekh guru
Aku akan merahasiakan.
Apa yang kamu lakukan?
Siapa yang mengizinkan kau tidur di sini?
Ini adalah Wisma Kesatria.
Semua anak ayahanda Prabu.
Berhak untuk tidur di sini.
Jika kau tidak mau keluar dengan baik-baik.
Aku terpaksa akan mengusirmu dengan cara yang kasar.
Apa yang kamu lakukan?
Rai, kenapa kamu membenciku?
Karena ibundamu adalah pembunuh.
Ibundamu sudah berusaha membunuh ibundaku.
Itu semua tidak benar, Rai.
Ibunda Ratu Subang Larang tidak pernah menaruh racun ke dalam minuman ibundamu.
Kamu harus tahu itu.
Semuanya sudah terbukti.
Masih ada yang ingin mengelak.
Itu semua fitnah, Rai.
Tunggulah sampai semua terungkap dan kamu tahu siapa pelaku sebenarnya.
Seret mereka keluar.
Kau berani mengelakku?
Jangan hukum dia.